Industri pariwisata di dunia dan juga di Indonesia suram.
Lantas seperti apakah prospek bisnis pariwisata di tanah air di tahun 2021?
Dan apa saja strategi para pelaku industri pariwisata di tanah air?
Dan untuk membahasnya kita telah terhubung dengan Didin Junaidi.
Ketua Umum Gabungan Industri Pariwisata Indonesia atau GIPI,
Selamat pagi Pak Didin, apa kabar?
Selamat pagi, kabar baik Mas.
Kabar baik, alhamdulillah.
Pak Didin, ini dikatakan babak belur.
Seperti apa kemudian gambaran sektor pariwisata di Indonesia di tahun 2020 lalu?
Ya, saya kira sudah tidak semua orang sudah tahu.
Bahwa industri pariwisata itu betul-betul tertidur akhirnya.
Sudah laporan-laporan sudah muncul.
Istilahnya itu dari PHRI.
Kemudian dari GIPI sendiri.
Nah, itu adalah kita.
Hotel-hotel juga banyak yang ditutup. Ya, jadi.
Jadi inilah suramnya daripada pariwisata.
Jadi orang-orang sudah.
Oke Pak, ini kan kalau misalnya dibilang industri atau sektor pariwisata ini kan ada banyak sekali.
Tadi Pak Didin sebut ada industri travel, kemudian hotel, objek wisata.
Tapi kalau misalnya diberikan atau.
Yang paling besar, yang paling terdampak dari pandemi ini di sektor apa nih, Pak?
Sektor biro-biro perjalanan itu sektor yang paling tinggi.
Ya, signifikan sekali.
Jadi tertutup gitu.
Dengan hal-hal.
Yang lain seperti makin tinggi gitu kan.
Jadi makin sulit juga gitu loh.
Makanya kita akan berbuat sesuatu.
Kementerian Pariwisata gitu.
Ini kan kemudian juga Pak, industri pariwisata tadi dikatakan salah satu yang terdampak besar dari pandemi ini.
Kemudian juga ya walaupun sulit tapi terus berusaha bertahan di tengah kondisi sulit ini.
Tapi bicara soal adaptasi ini, apa sih Pak adaptasi yang kemudian dilakukan para teman-teman di industri pariwisata saat ini?
Sebagian besar mereka switching bisnisnya.
Mungkin yang tadinya jadi pengusaha travel, sekarang jadi pengusaha kebun bunga.
Kemudian ke apa itu ke berusaha.
Umpamanya jadi jual mie, jual ikan bakar.
Kemudian.
Daerah-daerah banyak yang demikian.
Jadi coba bertahan.
Oleh sebab itu kan kita minta dukungan dari pemerintah.
Nanti bagaimana untuk mengembangkan kembali usaha-usaha pariwisata ini.
Yang notabene sudah tidak mempunyai dana lagi gitu, Mas.
Itu apa saja Pak dukungan dari pemerintah yang diharapkan oleh teman-teman di industri pariwisata saat ini?
Yang lebih banyak adalah mungkin dana talangan.
Dana talangan dengan suku bunga yang murah.
Yang murah dan.
Kemudian murah bunganya.
Suku bunganya sehingga bisa memulai kembali di tahun 2021 ini.
Yang walaupun kita COVID-nya naik terus.
Ya Pak, ini kan juga tahun 2020 kita katakan bolehlah tutup buku gitu ya.
Kisah suram di tahun 2020 dan kita punya harapan baru lagi di tahun baru.

Dan kita lihat juga memang kondisi sudah mulai membaik.
Sudah ada vaksinasi juga.
Kemudian dari Anda sendiri, dari langkah-langkah yang sejauh ini sudah disampaikan pemerintah terkait dengan sektor pariwisata yang dikatakan ini nanti akan jadi tulang punggung pergerakan ekonomi pasca pandemi.
Ini seperti apa, Pak? Apakah sudah ada kebijakan-kebijakan yang disampaikan pemerintah ini yang jadi angin segar di industri pariwisata?
Iya, pemerintah akan membantu kalau sebelumnya 2020 dibantu adalah sektor hotel dan restoran.
Dan beliau mengatakan dari pemerintah bahwa itu ada sektor biro perjalanan akan dibantu dan sektor-sektor lainnya UMKM.
Nah, itu akan dibantu.
Dan memang kita juga merasa prihatin, udah susah.
Kemudian kita kan sekarang itu pariwisata melahirkan ini baru bahwa COVID naik karena pariwisata gitu.
Di klaster baru.
Gitu.
Nah, itu sudah punya, kita sudah punya harapan bahwa begini, saya sudah berbicara dengan Kementerian Pariwisata dan sudah disetujui kita akan ada kolaborasi.
Yaitu adalah Kementerian Pariwisata dengan GIPI dan organisasi pariwisata semuanya akan menyatakan deklarasi bahwa kita akan menyatakan perang terhadap COVID.
Ya, dengan cara satu adalah harus mentaati protokol kesehatan.
Kemudian mentaati CHSE.
Itu dengan tanggung jawab, konsisten dan tanggung jawab.
Jadi kita akan ada gugus tugas di antara pariwisata sendiri.
Untuk menangani atau mengurangi rantai penyebaran daripada COVID.
Jangan sampai pariwisata dijadikan klaster baru gitu.
Oke, jadi berperan juga bukan malah menciptakan klaster baru, tapi malah untuk stop gitu ya Pak ya.
Tapi Pak Didin, ini terkait juga soal strategi industri pariwisata di tahun 2022.
Ini kan juga tahun baru, kemudian menterinya juga baru, ada kebijakan baru.
Apa kemudian strategi dari teman-teman di industri pariwisata di tahun ini, Pak?
Dari sebelumnya sebenarnya dari organisasi kita sendiri sudah mengatakan bahwa kita itu adalah merubah paradigma baru pariwisata Indonesia.
Yaitu paradigma yang nomor satu adalah kita konsentrasi atau fokus kepada pengembangan pariwisata domestik.
Karena domestiklah yang kita harapkan bisa mengangkat usaha-usaha pariwisata.
Dengan catatan bahwa ada kolaborasi.
Antara pemerintah, kemudian lembaga-lembaga lain, dan industri itu sendiri bekerja sama untuk mengembangkan wisata domestik.
Dan saya yakin bahwa itu adalah potensi yang bisa mengangkat ekonomi nasional salah satunya.
Baik, Pak Didin Junaidi, Ketua Umum Gabungan Industri Pariwisata Indonesia.
Semoga tadi harapan dari teman-teman di sektor industri pariwisata ini bisa terkabul.
Dan tahun ini sudah ada vaksin juga, sudah ada kebijakan baru.
Semoga industri pariwisata bisa lebih baik dari tahun lalu.
Terima kasih Pak Didin, sehat selalu.
Baik, terima kasih kembali.